Yang juga jadi sorotan, Saudara, sepekan pasca Hari Raya Idul Fitri, harga sejumlah bahan pangan di pasar tradisional di Jember, Jawa Timur naik.
Kenaikan harga terjadi pada bumbu dapur, daging ayam, dan juga daging sapi.
Harga sejumlah bahan pangan di pasar tradisional Tanjung, Jember, Jawa Timur sepekan pasca Hari Raya Idul Fitri naik.
Kenaikan harga paling banyak terjadi pada bumbu dapur.
Bahkan ada bumbu dapur yang harganya naik dua kali lipat dibanding dengan harga sebelum Idul Fitri.
Cabai rawit merah misalnya, harganya kini mencapai Rp40.000 dari sebelumnya Rp25.000 per kilogram.
Cabai hijau dari harga Rp30.000 naik menjadi Rp40.000 per kilogram.
Sementara itu, cabai merah besar dari Rp30.000 naik menjadi Rp50.000 per kilogram.
Bawang merah dari harga Rp30.000 kini naik menjadi Rp60.000 per kilogram.
Sebelum Lebaran, bawang putih Rp35.000 naik menjadi Rp40.000 per kilogram.
Tomat naik drastis dari Rp12.000 menjadi Rp32.000 per kilogram.
Selain bumbu dapur, harga daging sapi juga naik mencapai Rp140.000 dari sebelumnya Rp120.000 per kilogram.
Begitu juga harga daging ayam dari Rp34.000 naik menjadi Rp38.000 per kilogram.
Penjualan ya agak itu, orang beli agak kurang.
Biasanya beli tomat ya, kan 1 kilo cuma biasanya 10.000.
Sekarang beli seperempat sudah 9.000.
Belinya itu seperempat, kadang ya 1 on.
Harganya ya ada kenaikan ya pastinya.
Bawang merah, bawang putih, ya yang bahan dasar-dasar ini.
Bu, sebagai ibu rumah tangga gimana dengan kenaikan harga ini?
Ya, lumayan terasa ya. Jadi.
Jadi intinya kalau sekarang kebutuhan yang pokok dulu yang dipenuhi, yang lain-lainnya nanti.
Menurut para pedagang, kenaikan harga salah satunya dipicu ketersediaan pasokan.
Dengan permintaan konsumen. Pengiriman dari
Produsen juga terlambat karena adanya pembatasan transportasi truk.
Di masa arus mudik dan balik Lebaran.
Hernawan Mustika, Kompas TV, Jember, Jawa Timur.